Masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, Bandara Baru Ahmad Yani Semarang, Jawa Tengah.
Siap digunakan mulai 6 Juni mendatang untuk arus mudik Lebaran.
Bandara ini bisa menampung 19.000 penumpang per hari.
Hingga Selasa sore, para pekerja sibuk menyelesaikan.
Pengerjaan Bandara Baru Ahmad Yani Semarang.
Proses pembangunan bandara modern dan megah.
Senilai 2,2 triliun ini baru rampung 95%.
Tapi Direktur Utama PT Angkasa Pura I, Faik Fahmi,
Mengatakan mulai 6 Juni mendatang bandara siap dipakai.
Diharapkan bandara baru bisa memperlancar.
Arus lalu lintas Lebaran melalui udara.
Sebab bandara lama dinilai sudah tidak layak.
Karena kapasitasnya terbatas.
Pada musim angkutan Lebaran tahun lalu,
Bandara lama melayani 16.000 penumpang per hari.
Sekarang naik menjadi 18.000 per hari.
Tanggal 6-nya penerbangan perdana sudah bisa dilakukan di bandara ini.
Dan kami memprediksikan pertumbuhan traffic di Semarang ini.
Nanti pada saat periode Lebaran akan tumbuh sekitar 18%.
Jadi diperkirakan kepadatan tertinggi per hari itu.
Akan sekitar 18.000 penumpang per hari.
Bandara Baru Ahmad Yani Semarang bisa menampung 7 juta penumpang per tahun.
Jauh lebih banyak dibanding bandara lama.